Kami keluarga di Manado hanya berharap pertolongan Tuhan kepada Richard Eliezer.
Dalam menghadapi sidang tuntutan hari ini.
Semoga semuanya akan baik-baik saja.
Tuhan akan berkati Bharada Eliezer, juga Pak Ronny Talapessy pengacaranya.
Dan juga orang tuanya yang saat ini ada di Jakarta.
Kami keluarga di Manado tetap mendukung Bharada Eliezer.
Semoga dia kuat dan dia tabah dalam menghadapi sidang pada hari ini.
Tapi kalau Ya, dengan bantuan Tuhan saja.
Kami tetap berharap lebih ringan tuntutannya.